Posisi cadangan devisa Indonesia pada akhir September bertambah 2 miliar dolar.
Peningkatan ini diharapkan mampu menjaga kesinambungan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Posisi cadangan devisa meningkat sebesar 115,7 miliar dolar.
Nilai ini lebih tinggi dibandingkan akhir Agustus 2016, yakni sebesar 113,5 miliar dolar Amerika.
Direktur Departemen Komunikasi Bank Indonesia, Arbobnas Huta Barat mengungkap.
Salah satu yang menjadi faktor penunjang adalah melonjaknya aliran modal masuk ataupun juga capital inflow.
Program pengampunan pajak tampaknya belum begitu banyak berdampak pada cadangan devisa.
Mengingat dana repatriasi program tax amnesty ataupun juga amnesti pajak masih belum sesuai dengan harapan.